Betulin aja ini betulin supaya nggak bocor.
Pengennya udah capek, udah tua, pengen mah pengen wawarungan gitu ya.
Kalau ada mah uang.
Biar bisa di rumah aja gitu ya.
Udah capek gitu keliling-keliling aja saban hari.
Tinggal di sini. Nangis.
Komplek.
nggak lama nggak lama sebentar nggak lama nggak lama
Aku
biasanya nangis begini
nangis begini pak
udah minum banyak
Biasanya begini nggak, Mak? Nangis begini. Biasanya nangis.
Ini. Yang.
Lagi-lagi Aisyah menangis.
Maika jadi berat meninggalkan anak tunggalnya itu.
Berdua saja dengan adiknya Jua di rumah.
Padahal selama ini Maika selalu menitipkan Aisyah pada adiknya.
Usia Aisyah memang sudah lebih dari 30 tahun.
Tapi perempuan itu menjadi berbeda karena berkebutuhan khusus sejak lahir.
Itu sebabnya ketika sakit seperti sekarang ini,
Aisyah jadi lebih rewel.
Susah makan, dan tidak mau jauh dari ibunya.
Mak tega nggak kalau ditinggal sendiri begini?
Apalagi Teh Icanya lagi sakit gitu ya.
Gimana tuh?
9 hari gitu gimana.
Berat memang meninggalkan Ica.
Tapi mau bagaimana lagi?
Maika harus bekerja.
Jika tidak, mereka bisa tidak makan hari ini.
Kegelisahan Maikah bukan tanpa alasan.
Kondisi adiknya Jua juga tidak baik-baik saja.
Sela nitip dulu ya.
Sudah 5 tahun ini Mak Jua menderita stroke.
Tubuh sebelah kanannya lumpuh.
Sebenarnya mereka tidak sendiri.
Tetangga mereka, Sela dan Saista, hampir setiap hari datang berkunjung.
Dengan kedua bocah ini, Aisyah biasa bermain. Karena Aisyah sudah ada yang menjaga, saya memutuskan mengikuti.
Kegiatan Maika hari itu. Kami pergi ke sawah. Awalnya saya mengira Maika bekerja sebagai buruh tani. Tapi ternyata bukan. Jadi Mak bukan yang gebukin yang itu? Bukan. Bekasnya itu ngebog dikasih sama dikasih tuh, kawan dikasihkan. Tuh, buat emak, buat buang. Gimana tuh? Jadi dari sisanya ini baru dibuang belakang. Padi yang dibuang para buruh tani dipungut Maika.
Maikah dengan teliti. Buatnya, setiap butir padi yang masih hijau itu sangat berharga. Jadi tidak boleh ada yang terlewat. Seperempat buat makan 2 hari. Biar ini ya apa kotorannya terbang. Iya. Iya. Mak, saya boleh nyoba nggak? Ya. Boleh coba, Mak? Ya. Diapain, Mak? Gini. Iya. Gini. Oh, ini sayang aneng mak. Ya maaf ya, Mak. Saya bantuin ambil. Dimasukin situ. Iya, gendong. Maikah lega. Gabah yang terkumpul hari ini lumayan banyak. Cukup untuk makan paling tidak 2 hari ke depan. Tapi pekerjaan hari itu belum selesai. Masih ada banyak yang harus dilakukan perempuan berusia lebih dari 70 tahun itu.
Kami lanjut memetik genjer atau eceng di pekarangan empang milik orang. Maika.
Akan menjual genjer itu Rp500 per ikatnya. Yasin Habibillah Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Alunan salawat dari Maikah membuat hati saya bergetar. Walhamdulillah. Saya tahu betapa lelahnya Maikah bekerja hari itu. Saya juga paham betul betapa gelisah.
Hatinya memikirkan kondisi Aisyah dan adiknya Jua.
Bisa bersyukur dan menjalani pekerjaannya dengan ikhlas. Kayak Ica ya kalau gitu. Nyala. Ah, jatuh, Mak. Mak, ya nyangkut, Mak. Mak nyangkut. Sakit tapi tetap kerja, Mak. Iya, kerja aja. Matahari mulai turun, tapi Maika belum juga selesai bekerja. Untuk bisa memasak, ia harus mencari kayu bakar di hutan. Hari itu Mak
Menemukan banyak sawi yang bisa dipetik. Jika sawi-sawi itu
Makanan lain untuk keluarganya. Itu aja petik ya. Begini tuh. Nggak bisa nyari ini karena sakit di rumah, gimana Mak, makan apa kalau di rumah? Makan apa? Kalau ada seadanya aja di rumah. Kalau makan garam boleh masuk aja, boleh sama itu digerus sama cabai itu. Garam sama cabai, sama nasi. Digerus sama nasi enak. Kasih air. Sambil membawa sawi, Maikah mengumpulkan kayu bakar. Biasanya ia akan memanggul kayu bakar itu di punggungnya. Bayangkan,
Tubuh renta itu harus membopong kayu yang berat. Dan jalanan yang
jadi dari sisanya ini baru dibuang

Jauh dari kata nyaman. Atap rumahnya banyak yang bocor, tidak ada ventilasi udara dan
Cahaya. Dan tidak ada pula kamar mandi. Untuk mandi dan mencuci.
Pakaian, mereka harus menumpang ke rumah tetangga. Maikah dan Mak Jua sudah lama menjanda. Suami Maikah meninggal.
Dan Maikah terdaftar sebagai peserta BPJS, namun entah mengapa sudah bertahun-tahun ini.
Nonaktif. Tak.
Gratis. Akibatnya mereka terpaksa mengandalkan obat-obatan tradisional.
Penanganan medis serius. Ya, keluarga ini terbiasa hidup dalam kemiskinan. Pendidikan yang rendah dan kurangnya keterampilan membuat mereka terpaksa menggunakan

tapi pekerjaan hari itu belum selesai
Mukena sendiri, agar ia bisa lebih layak menghadap Tuhan katanya. Ah, cantik, Mak. Tuh, Mak. Mak. Tuh, ini mah pas. Tuh, pas. Udah pas segitu. Bener ya? Pas ya? Ini bawahnya ya? Kami juga membeli baju baru untuk Aisyah. Anaknya itu sudah lama tak punya baju baru. Ya ginian yang Ini bagus nih, Mak. Ini kerudungnya. Ini bagus, Mak. Iya, itu buat Ica. Kalau bisa bicara mah nggak apa-apa, kalau susahnya nggak bicara. Kalau itu bicara mah nggak apa-apa. Sayangnya itu nggak bisa bicara, Neng. Mau apa nggak ini tahu. Maunya disuapin. Ini titipan Allah katanya, biar kuat aja. Nggak apa-apa. Dijaga sama emak ya, apa pun keadaannya emak terima, tetap sayang ya. Emak luar biasa, emak kuat ya. Saya sama Maika ke mana Mak tadi, Mak? Ke pasar. Ke pasar. Beli apa aja? Kita lihat ya. Kena. Kita lihat ya ada apa aja ya. Oh, ini ya tadi yang punya emak. Iya, itu mukena. Ya, Mak jual ini. Iya. Warna oranye. Terima kasih ya. Yang ini Ica. Ica. Ica. Tuh, itu. Tuh, tuh, Katanya kan Tete Ica suka ini main susun-susun ya. Nah, dia senang tuh, iya. Juga terima kasih ya Mak Jua, Mak Ika sudah boleh main ke sini ya. Iya, iya. Terima kasih Neng banyak. Iya. Pokoknya Kapan main ke sini, kapan? boleh main ke sini lagi? Oh, boleh. Nah, ya boleh aja. Kalau mau Neng nah boleh aja deh. Boleh aja. Nanti ngerepotin kalau ke sini. Enggak, ngerepotin aja. Enggak ngerepotin, enggak makan, enggak minum. Aku senang juga kalau Neng. Iya, pulang. Iya, boleh pulang. Neng. Gimana? Boleh pulang nggak? Dari Maika, saya belajar banyak tentang perjuangan seorang ibu, seorang perempuan yang rela mengabdikan hidupnya demi merawat anak dan keluarga.